TNI Angkatan Laut berkolaborasi dengan Transmedia dan CT Arsa Foundation.
Dalam percepatan vaksinasi COVID-19 di kawasan Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Sebanyak 1.000 dosis vaksin Sinovac disiapkan.
Untuk segera membentuk kekebalan kelompok di daerah pesisir itu.
Meski secara geografis berada di Kabupaten Bekasi,
Akses menuju kawasan pesisir Muara Gembong tidak mudah.
Setelah menggunakan Sea Rider, tenaga kesehatan TNI Angkatan Laut.
Dan tim CT Arsa Foundation harus berpindah ke perahu karet.
Untuk mencapai lokasi lantaran kedalaman air di kawasan muara terlalu dangkal.
Perjalanan yang cukup sulit terbayar dengan antusiasme warga.
Di Desa Pantai Mekar, Muara Gembong.
Yang siap mengikuti vaksinasi COVID-19 pada Rabu pagi.
Sebanyak 1.000 dosis vaksin Sinovac dan bantuan 1.000 paket sembako.
Tersedia atas kolaborasi TNI Angkatan Laut.
Dalam rangka hari ulang tahun ke-75 Jalasenastri.
Bekerja sama dengan Transmedia dan CT Arsa Foundation.
Ini tadi rata-rata kedua ya, karena kita udah pertama satu bulan yang lalu.
Tapi kita juga melayani vaksin yang pertama.
Tidak menolak, malah kita akan lebih baik, lebih bagus pada masyarakat sekitarnya.
Yang belum berani vaksin harus dihimbau keluarga yang sudah pernah vaksin.
Mengajak baik suami, istri, anak-anaknya maupun keluarganya.
Adik-adiknya semua diajak.
Akses yang sulit dijangkau menjadi salah satu alasan dipilihnya Muara Gembong.
Untuk mempercepat laju vaksinasi.
Tepat sasaran itu penting. Jumlah masyarakatnya.
Dan bisa jadi mungkin karena ada faktor-faktor di mana.
Akses untuk vaksin daftarnya nggak semudah yang di kota-kota.
Karena itu langsung jemput nih, jemput bola dan.
Kalau tadi CT Arsa, wilayah ini bukan wilayah yang baru.
Memang tahu di sini memang membutuhkan.
Warga mengaku senang dan lega akhirnya bisa mendapatkan vaksin COVID-19.
Yang sebelumnya sempat mereka ragukan.
Jadi masyarakat takut divaksin.
Kebanyakan katanya ada yang meninggal, ada yang lumpuh gitu kan.
Tapi yang saya rasakan enggak tuh, malah enak, sehat.
Menurut Camat Muara Gembong Lukman HR,
Lambatnya laju vaksinasi salah satunya juga disebabkan oleh adanya isu hoax.
Yang sempat membuat warga enggan divaksin.
Dominan salah satunya hoax itu tadi.
Contohnya kalau divaksin ini bisa membahayakan.
Jadi apa namanya terasa ya, kental sekali.
Jadi hoax ini membawa pengaruh yang negatif.
Ya secara umum ya, ini takut untuk divaksin.
Kecamatan Muara Gembong terdiri dari 6 desa dengan jumlah penduduk sebanyak 45.000 orang.
Ribu di antaranya menjadi target vaksinasi COVID-19.
Namun hingga Agustus 2021, vaksinasi baru terrealisasi kurang dari 50%.